Ya, kalau kita bicara soal dokter di pedalaman memang tidak lepas dari jasa dan juga kemuliaan hatinya.
Nah, ada nih Dr. Yusuf Nugraha yang saat ini berlokasi di Cianjur, Jawa Barat, yang rela dibayar dengan botol plastik dan juga pernah melayani masyarakat di daerah terpencil.
Kita akan langsung ngobrol bersama. Selamat malam, Dr. Yusuf.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, apa kabar nih dok?
Sehat ya dok ya.
Dr. Yusuf, kalau kita bicara soal pengalaman, Dr. Yusuf ini juga dulu di awal karir pernah mengabdi menjadi dokter di daerah Sumba ya dok ya?
Ya, saya di daerah sangat terpencil, Naraing Sumba.
Daerah sangat terpencil di Tanah Raing, Sumba.
Oke, dok, boleh diceritakan kepada kami sebenarnya bagaimana kondisi dokter-dokter yang ada di daerah terpencil itu?
Dan bagaimana tanggapan dokter kemudian menanggapi hasil keputusan MA yang menyatakan bahwa dokter spesialis ini tidak wajib lagi
Untuk berada di daerah-daerah terpencil atau terluar di Indonesia?
Ya, kalau untuk masalah menanggapi putusan MA, saya pikir itu sudah ada jalur hukumnya ya, Mbak ya.
Jadi saya pada posisi ini tidak bisa menanggapi karena itu sudah putusan.
Hanya saja saya mungkin berbagi pengalaman saja.
Ya, bahwa memang masyarakat masyarakat terpencil itu memang membutuhkan dokter-dokter.
Artinya di situ saya pun sebagai waktu itu dokter PDT ya, saya di.
Di Sumba Timur, di daerah sangat terpencil itu memang mereka antara jumlah penduduk dengan dokter memang masih kurang.
Berapa itu rasionya dok kalau boleh digambarkan? Rasionya.
Rasio perbandingannya antara dokter dan juga penduduk yang ada di sana kalau boleh digambarkan.
Ya, kalau saya di sana mungkin saya satu kecamatan ya.
Apa namanya, memegang satu dokter satu kecamatan gitu kan.
Seperti itu. Bahkan.
Mungkin ada yang dua dokter berapa kecamatan gitu.
Jadi memang rasionya memang membutuhkan banyak ya untuk di pelosok gitu kan.
Karena di sana pun saya bekerja nggak hanya jam kerja gitu kan.
Ketika saya 24 jam, ketika malam saya harus tidur.
Kemudian ada masyarakat yang membutuhkan yang harus bangun gitu kan.
Jadi memang jam kerja dokter di pelosok itu nggak bisa kita apa namanya kita ngikutin jam kerja biasa.
Ya, artinya kita harus memang siap sedia.
Kapan pun untuk bisa membantu masyarakat gitu.
Ya dok, kalau berbicara soal pengalaman dokter sebelumnya untuk bertugas di Sumba itu ya dok ya.
Apa menurut dokter yang paling dibutuhkan oleh masyarakat yang ada di sana?
Dan apa hambatan terbesar yang dialami oleh para dokter saat bertugas di daerah terpencil seperti itu?
Satu, sebetulnya masalah alat ya.
Masalah alat juga perlu di apa namanya perlu di.
Lebih diperhatikan ya, karena untuk bekerja itu kan perlu fasilitas ya.
Artinya tidak melihat hanya fasilitas untuk yang lain-lain ya.
Tapi ini lebih bagaimana dokter di sana bisa menangani pasien dengan baik dengan fasilitas kesehatan yang memadai.
Gitu kan, itu poinnya gitu kan.
Nah, bagi saya sendiri sih, mungkin bagi dokter yang lain juga untuk hal-hal yang lain bisa menjadi nomor dua.
Mbak, gitu kan.
Kayak misalkan untuk rumah dan sebagainya.
Kadang-kadang kita juga nggak ada.
Dapat rumah dinas dan sebagainya gitu kan.
Di rumah di sangat terpencil.
Cuman yang paling penting adalah bagaimana fasilitas kesehatan yang memadai untuk bisa membantu masyarakat di desa yang sangat terpencil.
Karena jangankan untuk merujuk gitu ya.
Artinya kita kalau misalkan sudah pada posisi yang sangat apa?
Sangat positif, pasiennya sangat berat.
Kita harus apa namanya harus bawa mereka ke luar.
Ke rumah sakit ataupun apa.
Tapi kita harus menangani di situ.
Dengan keputusan yang.
Secepat-cepatnya gitu kan, seperti itu.
Di situ ya kalau nggak ditangani ya.
Bisa berbahaya, bisa fatal.
Buat pasien tersebut gitu.
Ya, kalau tadi kan kita sudah berbicara soal dari sisi
Pasien nih, Dok, tapi kan dokter ini juga.
Atau pihak yang juga menjalani.
Kehidupan itu gitu ya.
Di daerah-daerah terpencil. Tadi juga sempat ada cuitan dari
Para warganet yang menyatakan.
Dokternya juga harus didukung nih ya.
Sebenarnya apa sih, Dok?
Yang paling sulit saat itu dirasakan?
Sebagai dokter yang mungkin juga.
Memiliki keluarga yang juga butuh.
Sekolah, kemudian juga untuk anak-anaknya.
Fasilitas kesehatan juga untuk dokter sendiri gitu.
Apalagi kita ingat beberapa waktu yang lalu.
Ada rekan dokter begitu yang.
Bertugas di daerah timur.
Yang juga harus meregang nyawa ya, dok ya?
Kalau bisa di.
Sama ya, dokter pun manusia.
Yang mungkin sama dengan.
Profesi yang lainnya, gitu kan.
Artinya di sini ada hal yang memang.
Secara apa namanya.
Pribadi ya, dokter pun punya kehidupan.
Memang di sini dituntut ya.
Satu, bahwa kita ini mengabdi.
Kemudian yang kedua.
Dan juga pada lain pihak.
Kita juga sebagai manusia.
Dokter yang manusia yang punya hak-haknya.
Sebagai manusia. Ya, artinya di situ.
Kadang itu tadi ya kita.
Kita butuh ketika keluarga.
Ada di situ gitu ya. Kita juga butuh.
Fasilitas seperti rumah ya.
Yang mungkin bagi saya sendiri ya.
Untuk pengalaman saya sendiri, saya pikir.
Pengalaman ya, ini jatuhnya ke pengalaman.
Pribadi ya, Mbak ya, gitu ya. Nah.
Saya pikir pada saat itu ya.
Saya butuh kadang-kadang tempat ya.
Rumah dinas. Kadang-kadang saya datang ke sana.
Nggak ada rumah dinas gitu kan.
Rumah dinas harus berbagi dengan.
Teman sejawat yang lain atau menunggu.
Yang dulu dari mulai.
Fasilitas seperti itu. Kemudian juga.
Masalah apa namanya, masalah.
Kan besar kecilnya itu relatif.
Saya nggak bisa menyebutkan relatif apa.
Seperti apa, tapi saya pikir.
Bagaimana bisa mencukupi ya apa namanya.
Kehidupan sehari-hari dokter di daerah sangat terpencil.
Tersebut gitu. Dan yang selanjutnya adalah.
Faktor keamanan ya, karena ini.
Paling penting ya. Karena.
Bagi kita ya mungkin.
Bagi teman sejawat yang lain ya, ini adalah.
Suatu pengabdian ya. Tapi kalau pengabdian.
Tanpa ada pengamanan.
Ini kan malapetaka buat dokternya.
Karena salah satu banyak.
Yang dikeluhkan oleh dokter ya.
Selain tadi masalah fasilitas juga masalah.
Keamanan, di mana kita tidak.
Apa namanya, sebagai dokter itu dilepas.
Ya, apa namanya, ke masyarakat.
Ya, dan kita berbaur dan memang.
Masyarakat itu sendiri ya.
Kadang-kadang ada yang.
Tidak bisa menerima ya pada saat.
Dokter sudah melakukan yang terbaik gitu ya.
Kemudian apa namanya?
Pasien itu tidak tertolong.
Kadang-kadang pasiennya juga tidak menerima.
Nah, hal-hal seperti itu yang mungkin ya.
Butuh antara apa namanya.
Perhatian dari lintas sektoral.
Ya di sini bagaimana ketika menangani pasien.
Bisa lebih merasa aman gitu loh.
Seperti itu. Oke, harus ada kolaborasi ya dok ya.
Terkait dengan terutama fokus.
Juga tidak hanya dokter-dokter.
Ada di perkotaan saja, tapi juga di daerah-daerah.
Terpencil. Dok, tapi.
Bicara soal kegiatan.
Sehari-hari dokter Salad ini kan dokter juga.
Mengelola Klinik Harapan Sehat ya dok ya.
Di mana ini ada yang unik.
Jadi para pasien ini ada beberapa yang boleh.
Membayar dengan botol bekas atau.
Kalau tidak punya botol bekas boleh juga membayar.
Dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya ya, Dok, ya.
Atau pada sebelumnya bahkan ada juga.
Mengaji begitu, Dok?
Ini seperti apa sih dok ide awalnya?
Dan apa tujuan dokter sebenarnya?
Pembayaran kesehatan seperti ini?
Fasilitas kesehatan seperti ini? Ya, oke.
Satu, Mbak, kita.
Nggak bisa menutup kemungkinan.
Kita tidak bisa menutup mata bahwa.
Masih banyak masyarakat-masyarakat.
Di Indonesia yang dia tidak bisa.
Mengakses fasilitas kesehatan.
Karena tidak mampu.
Memang saat ini ada BPJS.
Tapi masih ada masyarakat yang
Tidak mampu yang belum memiliki.
BPJS gitu loh. Nah.
Pada posisi tersebut ya.
Kita nggak bisa sekali lagi.
Kita nggak bisa menutup mata ya bahwa.
Bahkan yang BPJS.
Mandiri pun mereka nggak bisa bayar.
Gitu loh. Ya seperti itu. Nah.
Untuk hal tersebut saya ingin menjadi.
Salah satu agen perubahan.
Ya, saya ingin menjadi bagaimana.
Membuat solusi ya tanpa.
Kita harus menyalahkan orang lain.
Gitu. Karena pada posisi begini kadang-kadang.
Banyak orang yang menyalahkan.
Pemerintah, masalah apa, masalah apa.
Seperti, nah, saya pikir.
Kita jangan hanya bisa menyalahkan.
Tapi kita harus mulai berbuat apa yang kita bisa.
Apa yang kita lakukan.
Saya di sini adalah ingin bagaimana menjadi.
Satu solusi ya bagi mereka yang tidak.
Mampu ya, yang tidak memiliki.
Jaminan kesehatan itu bisa berobat.
Tapi saya katakan ini yang tidak mampu.
Saya tidak mau bikin mereka menjadi mental.
Mental apa? Mental.
Hanya meminta dan menunggu ya dok ya? penerima ya, mental di bawah. Saya ingin Iya.
Bagaimana mereka ini.
Yang tidak mampu tetap kita layani.
Tapi kita jaga mentalitas mereka bahwa mereka itu.
Harus tetap usaha ya, dok?
Yang hanya meminta-minta gitu kan.
Makanya saya buat suatu program ini.
Itu digabungkan, itu bagaimana?
Untuk apa namanya menjaga lingkungan.
Dengan cara menukar 10 botol plastik bekas.
Bagaimana meningkatkan rasa nasionalisme.
Dengan menyanyikan Indonesia Raya dan Pancasila.
Bagaimana untuk meningkatkan ketakwaan?
Para pasien muslim.
Jadi seperti itu. Jadi saya ingin satu program ini.
Membantu tapi bisa dengan manfaat yang banyak gitu kan.
Bahkan botol plastik bekas kita gunakan lagi.
Untuk ibu-ibu membuat kerajinan yang hasilnya.
Buat mereka juga. Gitu.
Mulia sekali ya memang Dr. Yusuf Nugraha.
Dok, tapi pernah ada nggak sih dok komentar-komentar
Nyinyir gitu kalau kata netizen terhadap.
Apa yang selama ini dokter lakukan.
Dan sampai kapan nih rencananya dokter akan
Melayani pasien bagi mereka yang tidak mampu.
Dengan metode seperti ini nih, Dok?
Saya sudah menangani ini menggunakan metode.
Dari 2008, Mbak, gitu. Jadi saya 2008 sudah melakukan.
Seperti ini, saya pikir apa namanya pro kontra masih pasti ada.
Pro kontra pasti ada, tapi saya pikir.
Saya adalah orang yang ingin selalu berpikir positif.
Saya tidak mau berpikir orang yang negatif ya.
Apabila tujuan kita baik, niat kita baik.
Saya pikir terus jalan gitu. Jadi jangan pernah lihat apa namanya, lihat.
Orang yang nyinyir-nyinyir ya Mbak ya. Kalau memang
Oke, dan sampai kapan nih dok berarti rencananya?
Akan terus menjalankan konsep seperti
Di jantung badan, Mbak. Oke.
Saya punya cita-cita bahwa sampai saya meninggal.
Sampai saya apa mungkin tidak ada di dunia ini.
Membantu mereka yang tidak mampu.
Pasti harapannya juga akan ada dokter-dokter lainnya.
Juga terinspirasi ya dari aksi ini.
Dan masyarakat sekitar juga bisa terus berkolaborasi bersama.
Untuk tidak hanya sehat, tapi juga bisa menjaga lingkungan.
Seperti yang tadi dokter sampaikan ya.
Terima kasih banyak Dr. Yusuf Nugraha sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected. Selamat melanjutkan aktivitasnya, Dok.